Rencananya sejumlah kesepakatan akan dijalin oleh kedua presiden pada pertemuan kali ini.
Apa saja kesepakatannya? Presiden Hollande sendiri hadir ke Indonesia dalam rangkaian kunjungan ke sejumlah negara di Asia Tenggara.
Hollande didampingi oleh Menteri Pertahanan Perancis Jean-Yves Le Drian dan Menteri Muda Urusan Industri Digital dan Inovasi Christophe Sirugue.
Rombongan juga disertai oleh belasan anggota parlemen, kemudian ada juga pimpinan perusahaan Perancis.
Jadi tidak hanya pertemuan antara bilateral secara resmi dua pemerintah, tapi juga membawa Chambers of Commerce atau kamar dagang industri dari kedua negara.
Ini berarti kesepakatan tidak hanya ada di level.
Atas kesepakatan bilateral kedua negara, tapi juga masuk ke level level bisnis.
Rencana lalu apa saja kemudian agenda dari Presiden Hollande di Indonesia?
Agenda Presiden Hollande sendiri selama kunjungan ke Indonesia adalah yang pertama berkunjung ke Taman Makam Pahlawan Kalibata.
Ini memang menjadi salah satu ciri khas atau mungkin ritual yang banyak dilakukan oleh tamu-tamu negara ketika berkunjung ke Indonesia.
Di mana para kepala pemerintahan atau kepala negara itu memberikan penghormatan.
Kepada para pahlawan Indonesia.
Kemudian setelah itu Presiden Hollande sendiri akan melakukan pertemuan bilateral dengan Presiden Joko Widodo di Istana Kepresidenan.
Kemudian setelah itu Presiden Hollande juga akan mengikuti acara Indonesia Perancis di bidang ekonomi kreatif dan budaya digital.
Kemudian kemitraan baru Indonesia dengan Perancis di sektor ekonomi kreatif juga akan diumumkan di pertemuan ini.
Presiden Hollande juga akan mengunjungi ruang kontrol di Kementerian Kelautan dan Perikanan.
presiden hollande juga akan mengunjungi ruang kontrol di kementerian kelautan dan perikanan
presiden hollande juga akan mengunjungi ruang kontrol di kementerian kelautan dan perikanan
Ini memang betul-betul dijaga dan dieksploitasi besar-besaran sehingga kemudian apa namanya, sehingga kemudian ini bisa menjadi salah satu potensi yang bisa ditingkatkan hubungan bilateral antara Perancis dengan Indonesia.
Kita akan lihat slide berikutnya.
Kalau tadi kita bicara rencana agenda dari kegiatan Presiden Hollande di Indonesia.
Ada 7 poin utama kalau kita bicara kesepakatan yang tengah direncanakan antara pemerintah Indonesia.

Kesepakatan bilateral di kertas saja, tapi bagaimana industri-industri kreatif di Perancis dan industri kreatif di Indonesia bisa langsung merge atau melakukan kerjasama yang real sehingga bisa meningkatkan perekonomian kedua negara.
Kemudian di bidang kemaritiman seperti yang tadi sudah saya ungkapkan bahwa ada kesepakatan antara dua kota yaitu La Rose dan juga Kendari.
Ini dua kota yang kemudian menjadi kota-kota utama sektor perikanan baik di Perancis ataupun di timur Indonesia.
Kita ketahui tadi memang Indonesia menjadi salah satu tulang punggung atau mungkin tulang punggung negara.
Yang menjadi pengekspor perikanan yang cukup besar untuk Perancis.
Mungkin ini menjadi potensi jika memang ada kerjasama di bidang kemaritiman yang besar sekali antara Indonesia dengan Perancis.
Kita bisa mengambil alih ekspor utama perikanan ke Perancis.
Salah satunya adalah juga ada mengenai kapal selam.
Kapal selam ini juga kemudian akan diperbincangkan dalam kesepakatan ini di bidang kemaritiman.
Kalau kita bicara kesepakatan ekonomi lainnya, ada kerjasama antara BUMN, kemudian pengembangan pusat listrik.
Terbarukan di Sumatera dan Indonesia Timur dan wisata terpadu di Lombok.
Seperti kita ketahui bahwa Indonesia telah menempati atau menetapkan ada 10 kawasan ekonomi khusus pariwisata yang mungkin saja ini ditawarkan kepada para pengusaha Prancis untuk bisa berinvestasi di bidang pariwisata di Indonesia.
Ada juga kerjasama lainnya, misalnya kita bicara mengenai kerjasama ilmiah dengan Institut Ilmu Pengetahuan Terapan Nasional Perancis, konvensi gelar PhD Kementerian Agama, dan pengembangan nuklir.
Sejumlah kesepakatan bisnis.
Kalau tadi Anda juga mengatakan, Anda juga sudah tahu bahwa tidak hanya menteri-menteri tapi juga para chambers of commerce atau kamar dagang industri kedua negara yang juga bertemu untuk berbicara bisnis.
Bisnis akan didampingi oleh menteri dan terkait energi alternatif ada pembangunan jembatan dan pembangunan listrik mikro di Papua dan Nusa Tenggara Timur.
Di sela kunjungannya, Presiden Energi milik negara Prancis EDF dan PLN juga akan merajut kerjasama.
Jadi bagaimana kita memanfaatkan pertemuan yang cukup singkat ini.
Tidak seperti Raja Salman yang ada di Indonesia selama berhari-hari, seminggu lebih.
Tapi kunjungan Presiden Hollande ke Indonesia yang singkat ini mudah-mudahan bisa membawakan manfaat yang besar bagi keuntungan Indonesia dan juga Perancis.